Jab dua kali, uppercut, terus kick.
Oke. Sekarang perhatiin.
Kakak serang kamu, kamu menghindar, terus kamu serang balik.
Dek, bangun, Dek.
Kemarin kakak tuh terlalu jauh ikut campur masalah pribadi kamu sama Randy.
Sampai-sampai kakak tegur Randy.
Terus dia juga udah maafin.
Jadi ya udah.
Kakak sadar ternyata kakak salah.
Kakak tuh gak mau sampai ada orang yang nyakitin kamu, termasuk Randy.
Udah maafin kakak?
Ini jangan bete begitu dong.
Ya udah kalau begitu sekarang kamu siap-siap mandi, kita latihan.
Gak mau.
Kamu kan udah basicnya kan udah ada tuh dari dulu tuh.
Sekarang tinggal dilatih lagi biar kamu makin mantep bela dirinya.
Udah buru buru buru.
Jangan pakai lama.
Oke, saatnya latihan.
Aduh, udah lama banget nggak latihan.
Deh, latihan yuk.
Kenapa sih harus latihan lagi?
Kamu tau gak sih?
Kemarin itu ada orang yang berusaha untuk meracuni Rena.
Dan orang itu berhasil.
Rena sempat keracunan kue.
Ya, aku tahu kok, Mas Randy juga bilang sama aku.
Ya syukurlah kalau kamu tahu.
Dan kakak juga udah ngebantuin Al untuk nangkap pelakunya.
Cuman pas kakak lagi berusaha untuk nangkap dia, dia kecelakaan.
Ya, sekarang gini.
Kakak benar-benar sadar.
Pasti ada dalang dibalik semua ini.
Dan gak mungkin orang itu tinggal diam.
Keluarga Al pasti dalam teror dan ancaman.
Dan dia juga tahu kakak ngebantuin Al.
Dan sekarang kakak harus berusaha memprotek kalian semua.
Termasuk kamu, ya.
Pokoknya sekarang gini.
Bela diri kamu tuh diperbagus lagi.
Jadi kalau sampai terjadi ada hal-hal yang tidak diinginkan, kamu tuh bisa memprotek.
Ya, kamu bisa ngelawan dia.
Ya kan kita nggak tahu kapan itu waktunya.
Jab dua kali.
Kakak serang kamu.
Terus kamu serang balik.
Ah.
termasuk line hotlines ada lannya yang mau sembunyi ini
Gagalkan rencana kabur.
Napi yang bermasalah di sini.
Sama-sama, Pak. Mulai hari ini.
Kamu gak perlu berada di sel tikus lagi.
Dan setelah keluar dari klinik, kamu bisa balik lagi ke sel kamu.
Terima kasih, Pak.
Saya permisi ya.
Sekali lagi, power.
Coba kick sekali yang kuat.
Takut loh, kamu hebat loh.
Setiap hari latihan.
Giat lagi latihannya.
Duduk lu istirahat.
Capek nih kayaknya.
Udah selesai latihannya?
Udah, Kak, udah habis tenaga aku gara-gara Kak Angga.
Kamu lihat saya yang keringatan tuh.
Jarang latihan sih kamu.
Mendingan biar gak capek, kalian makan sama minum dulu ya.
Ini udah aku buatin jus jeruk sama roti.
Biar kalian sehat.
Istri kesayangan baik sekali, makin cinta.
Minum. Minum juga tuh.
Kayak bentar lagi mau siap-siap dia takut terlambat ke kantor.
Eh, bentar ya.
Ya mungkin karena kamu nggak biasa olahraga kali jadinya capek.
Ada-ada aja tau gak sih Kak Angga?
Jadi kamu sekarang kalau ke mana-mana selalu bawa ini.
Ya minimal bisa memprotek diri kamu aja sih.
Ini hal kecil tapi benar-benar penting.
Thank you, Kak Angga.
Pokoknya semprot kalau ada macam-macam.
Kalau Kak nggak aneh-aneh, semprot aja pakai ini.
yaudah bentar ya
ya jatuhin ya
Oh ya, kita siap-siap juga ya.
Jemput Tante Rosa ngantar ke rumah sakit.
Habis itu aku antar kamu kerja ya.
Iya, I'm fine kok, I'm fine. Hati-hati jatuh. It's okay.
Udah agak mendingan sini.
Udah mau temenin tante jenguk Reina.
Hadiah buat Rena dari kita berdua.
Pasti akan disampaikan.
Apa nih isinya? Surprise ya?
Surprise dong, Bu.
Nanti bilangin ke Rena ya, Bu, biar cepet sembuh.
Terima kasih ya.
Udah kita jalan dulu kalau gitu.
Hati-hati. Ya, oke, thank you.
Dah.
tidak di jaga
Terus.
Semoga Rena suka ya Mbak Mir.